Di Ternate, Maluku Utara, 4 orang mahasiswa ditangkap Intel Kodim 1501 Ternate.
Karena diduga menyebarkan atribut Partai Komunis Indonesia.
Dan menyimpan buku-buku Marx.
Penangkapan ini berawal dari informasi dari masyarakat.
Yang kerap melihat ada mahasiswa yang menggunakan kaos berlambang Palu Arit.
Menurut Kapolda Maluku Utara Brigjen Polisi Zulkarnain.
Mahasiswa mendapatkan kaos itu melalui media sosial.
Sementara untuk buku-buku didapatkan dari salah satu penulis buku di Jawa.